Kita beralih ke informasi lainnya, hutan mangrove bisa jadi tempat menarik untuk dikunjungi.
Salah satunya berada di kawasan pesisir pantai Kota Pariaman, Sumatera Barat.
Ya, di tempat ini pengunjung bisa menjelajahi hutan mangrove sambil mempelajari beragam jenisnya.
Kota Pariaman menjadi daerah pertama di Sumatera Barat yang memiliki taman wisata hutan mangrove.
Tempat yang baru dibuka akhir 2017 ini terletak di bibir Pantai Ampar.
Sekitar 5 km dari pusat kota Pariaman.
Hutan mangrove berawal dari misi penyelamatan kawasan pantai oleh sekelompok anak muda dari Tabui Diving Club.
Sesuai namanya, kelompok ini sebenarnya adalah kelompok para penyelam di Kota Pariaman.
Merasa prihatin melihat kondisi pesisir pantai yang rusak dan terancam abrasi.
Mereka lalu bergerak bersama warga menanam mangrove.
Kita menanam mangrove yang ada di sini.
Setelah perkembangannya itu.
Terpikirlah oleh kakak-kakak dan teman-teman semua.
Oh, kenapa tidak kita munculkan konsep ekowisata di kawasan mangrove?
Di situlah kita mulai membangun trekking mangrove ini melalui dana CSR Pertamina JPPU Minangkabau.
Tempat seluas 5 hektar ini mulai ramai dikunjungi wisatawan sejak ada jalur trekking yang dibangun dengan bantuan dari program CSR Pertamina.
Jalur trekking memudahkan pengunjung berkeliling menikmati pemandangan hutan bakau.
Jenis-jenis dan manfaat mangrove.
Ya kosong aja, alun ada pohon-pohon, matang-matang aru alun ada.
Tong tan bakau lah do.
Karano ado warga di siko yang cinta dengan lingkungan mo.
Ditanamnya batang bakau, batang-batang aru.
Singgo lah gadang-gadang kini.
Baru pertama kali.
Gimana kesannya dengan jembatan ini?
Kalau jembatan ini sih apa namanya? Bagus lah ya.
Apa namanya, ada.
Wisata tentang mangrove.
Kan baik juga untuk edukasi ya, baik untuk kita-kita ya.
Yang biasanya belum tahu apa itu mangrove.
Jadi dari depan sudah diberitahukan apa itu mangrove.
Terus kegunaannya ya cukup menambah ilmu lah.
Untuk anak-anak dan keluarga juga.
Trekking mangrove ini yaitu pertama.
Trekking mangrove-nya terletak di Kota Pariaman.
Nah, yang kedua, bagi orang-orang awam yang tidak mengetahui jenis-jenis mangrove,
Mereka dapat mengetahui jenis-jenisnya dan.
Dan terdapat papan edukasi yang mencantumkan fungsi dan manfaat dari mangrove tersebut.
Nah, jadi harapan dari kami untuk trekking mangrove ini.
Kami berharap trekking mangrove-nya bisa diperluas dan bisa lebih indah lagi.
Kini, rawa yang dulu hanya ditumbuhi nipah dan nyaris gundul itu.
Telah menjadi tempat yang layak dikunjungi.
Rencananya, di sini juga akan dibangun menara pantau.
Kawasan hutan mangrove ini.
Diperkirakan menjadi rumah spesies burung-burung jenis kuntul dan gelatik Jawa.